Kita langsung tergabung bersama dengan Kombes Pol Pak Ari Fadli, Kapolresta Samarinda.
Jadi kalau bisa ya kita harus terima dari awal.
Tapi follow up actionnya tetap aja di PDKT in oleh Indonesia.
Itu perjalanannya sampai hampir 30 tahun.
Butuh waktu lebih dari satu bulan.
Chandra Asri ini lagi rame viral ya di sosial media tentang
Kita akan bahas dengan Ketua DPW Nasdem Jakarta, Wibi Andrino.
Juga memiliki banyak pilihan kedai makanan yang populer di kalangan pecinta kuliner.
Tapi ada info-info yang menarik ya buat.
Dan Elon Musk ya apa namanya sangat concern dengan itu.
Dan bisa dimanfaatkan untuk siaran-siaran atau fitur yang baru, misalnya dari sisi telekomunikasi.
Ketika tiba di perairan, tentu saja dia akan menyebar sesuai dengan arus laut itu sendiri.
Apalagi nanti di ASEAN ini jadi satu pasarnya.
Ada ikan darat sama ikan laut.